Kuliner berbahan sayuran dan buah tentu menjadi penting demi menjaga keseimbangan asupan gizi saat berpuasa.
Seperti rujak hingga lotek mungkin bisa menjadi solusi inspirasi kuliner saat berbuka nanti.
Karena isinya merupakan buah-buahan dan beragam jenis sayuran.
Olahan lotek ini tampak seperti pada umumnya.
Racikan bumbu seperti garam hingga kencur ditumbuk bersama bumbu kacang racikan.
Semua bumbu diaduk bersama sayuran kol, kangkung hingga toge.
Tak lupa tahu dan kerupuk ditambahkan agar menambah nikmatnya tekstur saat disantap.
Bedanya, resep racikan lotek ini sudah bertahan selama 3 generasi.
Tepatnya di tahun 1966 silam, ibu dari sang peracik lotek kini sudah berjualan di kawasan Kelenteng, Kota Bandung.
Meskipun telah pindah dari tempat berjualannya dulu, lotek legendaris ini tetap diburu penikmatnya.
Tak sedikit pelanggannya sudah turun-temurun dari generasi orang tuanya hingga ke anak-anaknya.
Saya udah sering beli lotek ini dari zaman mami saya dulu waktu masih di Kelenteng.
Sampai sekarang tetap lotek paling enak sih.
Makanya pas kebenaran saya ke daerah sini, biarpun jauh dari rumah, mami saya nitip buat bawa pulang.
Karena memang rasanya paling pas sih sebetulnya dari mulai.
Loteknya, gado-gadonya, petis kangkungnya biasanya gitu.
Lotek legendaris yang kini berjualan di Jalan Mekar Harum, Mekarwangi, Kota Bandung ini menjual lotek mulai dari Rp22.000. Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.